Komisi Pemberantasan Korupsi mengungkapkan soal adanya 134 pegawai Direktorat Jenderal Pajak.
Yang memiliki saham di 280 perusahaan.
Deputi Pencegahan dan Monitoring KPK Pahala Nainggolan menyampaikan.
Terkait adanya penemuan dana ini akan melakukan koordinasi dengan pihak Kementerian Keuangan.
Guna melakukan pendalaman.
Berdasarkan PP 30 tahun 1980 disebutkan.
Pegawai negeri sipil dilarang memiliki saham atau modal dalam perusahaan.
Yang kegiatannya berada dalam ruang lingkup kekuasaannya.
Namun demikian, regulasi saat ini justru tidak mengatur secara jelas mengenai hal tersebut.
Dan Pahala juga mengingatkan soal risiko yang berpotensi muncul.
Apabila 280 perusahaan ini bergerak dalam bidang konsultan pajak.
Di mana hal itu sangat rawan adanya konflik kepentingan.
Database LHKPN dan belajar dari yang
Punya saham di perusahaan.
Ternyata hanya dicatatkan sebesar nilai sahamnya saja.
Padahal perusahaan ini bisa punya aset besar.
Bisa punya penghasilan besar, bisa punya hutang besar.
Itu tidak tercatat di LHKPN.
Oleh karena itu kita lakukan.
Pendalaman terhadap data yang kita punya.
Tercatat bahwa 134 pegawai pajak.
Itu ternyata punya saham di 280 perusahaan.
Itu yang kita dapat dari data LHKPN kita.
Nanti kita akan sampaikan juga ke Kementerian Keuangan.
Itu untuk didalami 134 orang ini sambil kita lihat juga.
Gimana sih profil dan kekayaannya.